Beliau tampak kesakitan banget tadi kepalanya.
Iya, kata kerabat pasien, dia mengalami amnesia.
Sekarang kita harus tenangin dulu beliau dari kesakitan kepala yang menyerangnya.
Ya sudah, kamu siapkan obat-obatnya ya. Baik.
Mama tenang ya.
Ya Allah, tolong berikan ketenangan untuk mama saya.
Saya nggak tega melihat mama saya seperti ini.
Kiki gak tega lihat keadaan Ibu Rosa.
Pasti berat banget apa yang ada di pikiran ibu.
Semoga Ibu Rosa cepat membaik ya Allah.
Mendingan Kiki ke kamar Rena aja deh.
Semoga kondisi jalanan tetap lancar dan gak ada kemacetan.
Biar Bu Andin segera sampai di rumah sakit yang ada di Jakarta.
Kasian Pak Al.
Pasti banyak hal yang dipikirin sama Pak Al sekarang ini.
Apalagi banyak yang terjadi di bawah Pak Al sekarang ini.
Mobil kok gak santai banget ya?
Malah berhenti sih?
ini kalau berhenti begini saya ketinggalan ambulansnya dong
Kok kita malah berhenti sih?
Laporin kamu ya. Laporin.
bawa dia ke sana
Ya Allah, kok malah berantem mereka?
Eh, lu jangan main tonjok aja.
Gua laporin.
Lu yang bikin kesel gua.
Lu yang salah.
Kalau saya turun terus saya samperin mereka?
Nanti makin panjang urusannya.
Dari tadi lu.
Gua mau langsung cabut.
Cuman lu mepet-mepet terus.
Diamlah.
Udah.
Udah selesai mungkin.
Saya harus berangkat ya.
makanya saya kira memang jauh ini

jessgy masuknya lagi

abasanya dia sudah mengimnas

Bu.
trainings untuk indonesia
kemudian dia menggaredah lain entonces

Saya mau lapor, ambulan yang tadi saya bawa dicegat oleh orang nggak dikenal, Bu.
Untuk pasien dibawa kabur oleh pihak yang nggak dikenal, Bu.
Lalu keluarga pasien dan suster juga pingsan di sini.
Alhamdulillah udah bisa istirahat.
Saya harus telepon Randy ini.
Tanya Andin udah sampai mana.
Mama kenapa bangun?
Udah istirahat lagi.
Mama gak tenang. Semuanya masih.
Di kepala.
Ketika pesawat yang Bapak tumpangi menghilang.
Dan dinyatakan tidak ditemukan.
Bu Rosa sempat dibawa ke Penang, Pak.
Iya, betul, Pak.
Dan sebelumnya juga Bu Rosa sempat ke Penang karena.
Kalau masalah itu saya tahu.
Berarti setelah kejadian saya.
Ya, betul, Pak.
Waktu itu ketika.
Pak Roy meninggal, Pak.
Bu Rosa merasa sangat depresi, Pak.
Dan Bapak sendiri yang membawa beliau ke Penang, Pak.
Dan itu terulang kembali ketika.
Pesawat yang Bapak tumpangi.
Dan waktu itu kondisinya.
Seolah bahwa penumpang yang ada di pesawat itu.
Tidak akan selamat, Pak.
Jadinya Bu Rosa juga kembali lagi dibawa ke Penang untuk berobat.
Itu butuh waktu yang lama, Pak.
Untuk Bu Rosa kembali stabil.
Bu Rosa semakin membaik, Pak.
Dengan kembalinya Bapak.
Sekarang saya bisa paham apa yang diceritakan Randy waktu itu.
Mungkin mama ke trigger karena kejadian di villa kemarin.
Ditambah lagi ada yang meninggal.
Mama jadi cemas.
Ya mungkin karena semua anggota keluarga.
Berkumpul di sana.
Mungkin mama takut ada anggota keluarga yang terlibat.
Ataupun kena musibah.
Kamu kenapa gak jawab?
Dan kamu kan harusnya ke Andin.
Andin lagi di.
lagi diurus sama randy sama felis
Ada yang dipikirin?
Ya udah sekarang.
Istirahat aja ya.
Saya rata.
Jangan tinggalin mama lagi ya. Promise me.
Saya coba telepon dokter dulu deh.
Untuk tanya kondisi mama.
Sepertinya mama butuh pendamping.
Saya di sini nggak ke mana-mana kok.
Mau telepon sebentar boleh?
Mau telepon di luar dulu sebentar.
Kamu istirahat.
gak lama kok
Ya.
Kok.
Kok Felix nggak angkat-angkat juga ya?
Sebenarnya apa yang terjadi?
Saya coba telepon rumah sakit yang membawa ambulan tadi.
saya mau nanya nomor drivernya
Asisten pribadi dari Pak Aldebaran Alfahri, suami dari Ibu Andini Karisma Putri.
Saya ingin menanyakan mobil ambulans yang membawa Bu Andin ke rumah sakit Jakarta itu sekarang di mana ya?
Atau mungkin saya boleh minta nomor drivernya?
Pak, ini serius, Pak.
Oke, oke. Saya boleh minta titik di mana ambulans itu berada ya, Pak? Tolong kirim ke saya.
Ya.

Kenapa pergi aja?

Lagi banyak pikiran saat ini. Tapi tetap saya.

Dan sekarang juga saya harus ke titik yang diinfokan pihak rumah sakit tadi.
Loh, Mbak Elsa?
Kok sendirian, Mbak?
Gue gak boleh nih kelihatan cemas.
Oke Elsa, lo harus tenang.
Loh, emang Sienna belum pulang?
Belum pulang, Mbak.
Kan kemarin Mbak berangkatnya bareng.
Pulangnya juga harus bareng dong, Mbak.
Saya kira udah pulang loh Sienanya.
Soalnya di villa tiba-tiba dia nggak ada.
Makanya kan saya telepon kamu semalam.
Mbak Sienna memang belum pulang.
Bahkan sampai siang ini Mbak Sienna belum ada kabar.
Ya terus gimana ya?
Saya juga bingung dia ke mana ya sebenarnya.
Apa jangan-jangan Mbak Sienna pergi ya, Mbak?
Tapi nggak ngajak-ngajak Mbak Elsa.
Soalnya kan emang Sienna beberapa hari ini kan dia lagi kesel sama saya.
Ya udah deh, Mbak.
Kalau gitu saya ke kamar dulu ya, Mbak.
Di dapur ada mie instan nggak?
Kalau ada tolong bikinin ya.
Duh, gimana ya?
Waktu itu kan Mbak Sienna pernah ngomong sama saya.
Kalau Mbak Elsa minta apa-apa nggak usah diladenin.
Kenapa nggak dibolehin ya sama Sienna?
Udah tenang aja.
Sienna udah izinin saya kok.
Makanya kan kemarin dia ikut saya.
Terus ketemu sama keluarga saya.
Ya udah deh kalau kayak gitu saya bikinin dulu ya, Mbak.
Mumpung Sienna nggak ada, aku coba masuk kali ya.
Hobi banget ya dikunci.
Ini pasti kuncinya sama mbak itu tuh.
Gimana ya cara ngambilnya?
Ini kenapa, Pak?
Saya juga kurang tahu, Pak.
Saya tadi lagi bawa pasien ini, terus tiba-tiba mobil saya dicegat, Pak.
Saya asisten dari Pak Aldebaran.
Suami dari Bu Andin.
Iya, saya tahu kalau bapak ini orang dari Bu Andin, Pak.
Kita tidak tahu, Pak.
saya juga tidak terlibat dalam urusan ini
Saya nggak menuduh Bapak.
Tapi saya hanya ingin tahu kronologinya seperti apa.
Kenapa Bu Andin bisa dibawa sama orang yang gak dikenal?
Tadi kronologisnya itu saya dicegat, lalu pintu saya dibuka, saya langsung dihajar.
Terus saya bangun, saya lihat ke belakang, pasien sudah tidak ada, Pak.
Ini kenapa?
Kayaknya dibius, Pak, sama orang yang nggak dikenal tadi, Pak.
Vel, bangun, Vel.
Sebentar, saya coba telepon polisi.
Orang nggak dikenal.
Sekali kamu telepon polisi, istri bos kamu gak akan selamat.
Dia akan pergi dari dunia ini.
ya udah dok balik
Balik.

Polisi.

Ini sih, halo.
Ya Allah, ini ada apa lagi sih?
Semuanya udah beres, Bos.
Oke, Bos. Pak, gimana kalau saya akan lapor ke polsek terdekat di sini? Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan dulu.
Jangan sampai berita ini bocor dulu ya. Dan soalnya udah nelfon saya dan mengancam saya jangan sampai.
Lapor ke siapa pun.
Halo Pak, selamat siang. Ren, ini barusan saya ditelepon sama nomor yang nggak dikenal. Dia ngancam saya.
Dia bilang katanya saya nggak boleh lapor polisi kalau mau istri saya nggak kenapa-napa. Ini ada apa ya? Andin kenapa, Ren? Aduh. Alhamdulillah.
Tadinya aku mau ke rumah sakit kalau mama masih pingsan. Oh. Nggak usah, No, nggak usah. Nanti besok-besok aja kamu temenin mama ke makamnya papa ya. Ya kita harus sering-sering ke sana lah, No, ya.
No, kamu kan anak mama satu-satunya. Ya, mama sedih, sedih banget. Lihat kamu kayak begini udah.
Udah gagal berumah tangga. Apa kata orang-orang nanti, No, kalau sampai ini benar-benar terjadi?
Kamu yang lakukan gimana, No? Aduh. Enggak, Ma. Kan aku belum jelasin tadi. Bukan aku yang ngelakuinnya. Terus kenapa?
Kamu sampai berantem, terus kamu nggak tenang kayak gitu tadi? Hah? Ya karena dia itu nuduh.
Masih ingat kan yang aku pulang malam tuh? Ya. Dia bilang saat aku anterin dia, aku ngelakuin itu.
Padahal aku anterin dia kan niat baik karena dia mabok, aku anterin dia pulang ke rumah. Tapi malah.
Aku sekarang dituduh yang ngehamilin dia. Tapi bener kamu nggak ngelakuin kan, Noh? Astagfirullah.
Ma, tertarik juga enggak kok mama dia.
Ya soalnya kan dia nuduh kamu terus. Ya pasti dia punya alasan apa gitu kan sampai berani nuduh.
Kamu. Pokoknya kalau emang kamu nggak lakukan itu, kamu harus buktiin ke mama. Itu dia, aku lagi mikir.
Gimana caranya, Ma? Ya Allah. CCTV, Ma. Apa dari CCTV ya, Ma? Kan aku balik ngambil mobil.
Biar kalau seandainya ada CCTV di klub itu ketahuan kan jamnya dan CCTV-nya bisa ngeliatin.
Kapan aku ke parkiran mobil? Oh, iya. Saya ngikutin ambulans ini dari belakang, Pak. Tiba-tiba ada dua.
Mobil yang menyalip saya terus berhenti di depan saya. Sampai saya nggak bisa lewat, Pak. Dan mereka malah.
Berantem. Ya, saya terpaksa menunggu sampai mereka menyelesaikan.
Urusannya, Pak. Setelah itu saya coba kejar ambulansnya, tapi saya kehilangan jejak, Pak.
Saya juga udah telepon Felis waktu itu, tapi nggak nyambung, Pak. Saya minta maaf, Pak. Saya benar minta maaf.
Ini salah saya. Pak, saya minta maaf, Pak. Tadi tiba-tiba aja mobil ambulan kita itu diserang sama orang yang nggak dikenal.
Kasian juga Felis, pasti dia shock karena mungkin dia baru menghadapi kejadian seperti ini.
Permisi, Pak, kami dari pihak rumah sakit, kami meminta maaf dan dengan kejadian ini kami akan.
Tetap lapor polisi, Pak. Enggak, no, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan. Jangan, istri saya lagi di sana.
Tapi ini Itu membahayakan keselamatan istri saya, jangan. Saya pasti akan lapor polisi kok.
Istri saya sama orang nggak jelas di sana. Rumah sakit mau tanggung jawab kalau ada apa-apa.
Mungkin Pak, orang suruhan Pak Angga yang satu sel sama Ricky bisa cari tahu info, Pak.
Apakah ini terkait dengan perannya Ricky?
Jadi maksud kamu ini ada hubungan sama Ricky?
Kamu lakukan segala kemungkinan. Urusan polisi itu masalah saya.

Dok, beliau tampak kesakitan banget tadi kepalanya.
Iya, kata kerabat pasien dia mengalami amnesia. Sekarang kita harus tenangin dulu.
Beliau dari kesakitan kepala yang menyerangnya. Ya sudah, kamu siapkan obat-obatnya.
Permen deh. Nih aku bukain permennya.
Udah dibukain.
Makanya disuapin ya.
Jangan ngorok ya. Yang ngorok juga.
Mas. Terus?
Moro.
Aduh, pusing banget ya pala.
Untung aja gak apa-apa.
Tadi udah diperiksa sama dokter.
Nih, minum dulu, mumpung masih hangat.
Makasih ya, Pak Randy.
Saya takut deh, Pak Randy.
Dan saya juga takut Pak Al marah sama saya.
Saya juga ngerasain itu.
Saya juga takut kalau.
Kalau Pak Al kecewa sama saya.
Tapi tadi kejadiannya cepet banget, Pak.
Saya juga nggak lihat ada tanda apa apa.
Terus ya tiba-tiba aja mobil ambulan itu berhenti.
Kamu coba untuk tenangin diri kamu ya.
Ini pertama kali kamu alamin kan.
Itu juga yang saya pikirin, Vel.
Harus berencana apa.
Yang jelas sekarang ini.
Kita tunggu dulu.
Sampai kondisi Pak Al membaik.
Itu yang paling penting.
Semoga segala sesuatunya cepat membaik.
Dan semoga juga Bu Andin baik-baik aja.
Silakan duduk semuanya.
Apa yang diperoleh dari olah TKP tersebut?
Kebakaran yang terjadi malam kemarin di Villa.
Rosa pada pukul 11.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Memakan satu korban jiwa, Ndan.
Saat ini korban dalam proses otopsi yang dilakukan oleh tim khusus.
Ya, dari olah TKP.
Kami juga menemukan.
Alat pemantik korek api.
Dan residu bahan bakar.
Kebakaran ini ada faktor disengaja.
Karena ditemukan pematik.
Kami juga menyimpulkan.
Bahwa ini merupakan.
Kesimpulan sementara kan.
Karena kita ini kan masih terus melakukan penyelidikan.
Hasil olah TKP.
Ini benar-benar sangat mengerikan.
Bahkan korban tidak bisa dikenal.
Kita harus mengutus tim Labsor.
Untuk kerja keras dan kita menunggu.
Hasil otopsinya, segera ya.
Sekarang kita terus melakukan penyidikan.
Saya minta lebih fokus lagi.
Bapak jangan bangun dulu.
Pak masih perlu istirahat, Pak.
Saya sudah sehat, dok.
Belum, Bapak masih perlu kami observasi.
Atas sakit kepala yang menyerang Bapak.
Ada hal yang penting harus saya kerjakan.
Tapi kesehatan Bapak lebih penting, Pak.
Istri saya lebih penting daripada kesehatan saya, dok.
Saya harus mencari istri saya.
Pak, Pak, jangan.
Pak Aldebaran, Bapak dilarang meninggalkan.
Ruangan IGD tanpa seizin dokter.
Saya harus cari istri saya.
Tapi segala bentuk akibat.
Yang dikarenakan pasien lari dari perawatan.
Itu akan menjadi tanggung jawab pasien itu sendiri.
Bukan dari pihak rumah sakit.
Atau dokter yang merawatnya.
Saya akan tanggung jawab dengan diri saya sendiri.
Bapak harus menandatangani.
Akan saya siapkan suratnya.
Pak, Bapak yakin, Pak?
Saya butuh bantuannya.
Baik, Pak, baik. Tapi.
Kondisi bapak.
Gak usah peduliin kondisi saya.
Sekali lagi saya benar-benar minta maaf ya, Pak.
Saya bukannya nggak mencegah, Pak.
Saya juga udah berusaha ngelawan.
Ya, gak apa-apa, Vel.
Bukan salah kamu.
Penjahatnya pakai topeng? Iya, Pak. Mereka semua pakai topeng.
Ada tato, Pak.
Ada tato di bagian pergelangan tangannya.
Di sebelah kanan.
Ada tato gambar bintang.
Laporin kamu ya. Laporin aja. Ah, sini. Ah, lepasin. Ah, ah, ah. Tato gambar.
Sampai jumpa.